Setya Novanto akhirnya terpilih menjadi Ketua Umum Partai Golkar setelah berhasil meraih 277 suara dalam Munaslub Partai Golkar yang berlangsung di Nusa Dua Bali Selasa dini hari tadi.
Setia Novanto berhasil mengalahkan Ade Komarudin yang berada di posisi kedua dengan 173 suara.
Ya, Ade Komarudin sendiri menerima kekalahan ini.
Dalam pemilihan dengan sistem voting ini, para calon ketua umum memperebutkan 554 suara.
Dua calon ketua umum yaitu Setya Novanto dan Ade Komarudin sempat bersaing ketat di awal penghitungan suara.
Voting selesai sekitar pukul 5 subuh waktu Indonesia bagian Tengah.
Ya, dan kini informasi masih dari Munaslub Partai Golkar, di mana Partai Golkar memutuskan keluar dari koalisi Merah Putih.
Keputusan ini menandai bergabungnya partai berlambang beringin itu dalam barisan partai pendukung pemerintahan Joko Widodo Jusuf Kalla.
Keputusan untuk meninggalkan KMP ini dikeluarkan dalam Munaslub Senin malam.
Sebelumnya pada pertemuan antar pemimpin partai yang tergabung KMP di DPP Partai Keadilan Sejahtera.
Mantan Ketua Umum Partai Golkar.
Aburizal Bakrie mengatakan Koalisi Merah Putih tidak pernah bubar.